Adapun terkait dengan pemilu besok, kami yakin bahwa dan kami berharap.
Bahwa pemilu besok berjalan dengan baik, lancar.
Dan kita melihat ini adalah kesempatan bagi seluruh rakyat.
Untuk mengungkapkan aspirasinya, menentukan arah perjalanan bangsa ke depan.
Karena pemilu adalah milik rakyat.
Dan izinkan rakyat untuk bisa mengungkapkan yang sesungguhnya menjadi aspirasinya.